Pertempuran politik tidak hanya ramai di darat tapi juga di udara.
Perang tagar, perang cuitan, perang meme semakin riuh di jagat maya.
Jadi siapa sekarang yang juara di jagat maya?
Seberapa berhasil mereka menanamkan pesan melalui gadget yang seolah-olah dekat dan begitu intim.
Kita bawa tidur, kita cek paling pagi setelah kita melek mata.
Sudah bergabung di studio bersama saya malam hari ini.
Arya Sinulinga, juru bicara Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf.
Terima kasih sudah ada di sini.
Dan juga ada Mustafa Nahrawardaya, anggota BPN Prabowo Sandi.
Bang Tova, selamat malam.
Kemudian ada Bang Yose Rizal kembali, Direktur Eksekutif Politika.
Bang Yose, terima kasih.
Masih berada di sini.
Saya ke kubu 01 dulu.
Kubu 01 yang mendapatkan data.
Data tadi sudah disampaikan.
Yang akunnya banyak untuk kubu 01.
Kemudian sentimen positifnya juga cukup besar.
Kemudian cukup bisa dikatakan aktif di dunia maya.
Itu Bang Yose ya? Bisa dikatakan kurang lebih seperti itu.
Apakah sudah cukup berhasil sejauh ini?
Kalau jangan dikatakan berhasil.
Ini kan masih panjang.
Masih panjang pertarungan.
Tadi kan dikatakan juga bahwa kita itu banyak memposting ya.
Karena memang kita banyak konten.
Namanya Pak Jokowi.
Itu sebagai incumbent, dia itu.
Beliau itu sudah mengerjakan banyak hal di selama 4 tahun ini.
Sudah pastilah konten kita akan sangat banyak.
Jadi lebih besar ya.
Konten kita masih sangat besar.
Jadi kalau ke depan ya masih banyak stok.
Itu juga artinya hope, harapan kita yang akan kita bangun.
Jadi konten-konten yang telah dikerjakan oleh Pak Jokowi 4 tahun.
Kita masih stoknya masih banyak.
Yang memposting gitu.
Karena memang kita secara konten memang sangat banyak.
Kalau Pak Prabowo kan ya beliau belum bisa ngerjain apa-apa ya begitu.
Secara konten memang lebih menang kubu 01.
Tapi yang militan, lebih militan kubu 02 nih kalau dari analisisnya Bang Yose dan teman-teman.
Yang pertama sangat wajar kalau 01 banyak konten.
Karena pertama ya ragu akan kemenangan.
Maka harus banyak alasan kenapa kami harus mempertahankan sehingga dua periode.
Karena untuk kubu nomor satu sudah berkuasa.
Otomatis kubu nomor dua tahu kelemahan kubu pertama karena pernah berkuasa.
Sedangkan Prabowo itu belum pernah berkuasa.
Maka nggak ada kelemahan Prabowo mau dibandingin apanya.
Nah, inilah kelebihan dari kubu nomor dua.
Oleh karena itu konten banyak itu ada dua.
Satu, karena memang takut kalah.
Dua, karena untuk menunjukkan persiapan berikutnya supaya mendapatkan simpati massa.
Karena semua survei hampir di survei online ya, menang Prabowo.
Oleh karena itu di media sosial itu ada istilah Prabowo kan hanya menang di dunia maya.
Seolah olah kalau menang dunia maya itu nggak menang di dunia nyata.
ya nggak apa apa memang itu dunia berbeda
Jadi nanti dunia maya juga menang.
Dunia nyata juga insya Allah menang.
Ya, seperti itu.
Jadi sekarang katanya kan dunia maya itu nggak menarik.
yang penting itu nyata
Ya nyatanya ini dalam survei apa yang penelitian tadi yang dipaparkan itu kan sangat menarik sekali kan.
Bahkan sekarang ada tandingan yang semula hanya Mas Drone Empit, Mas Ismail Fahmi.
Sekarang ada saingan.
Jadi kita bisa apa namanya bisa membandingkan.
Dan ini luar biasa karena ternyata dari drone empit dengan yang tadi dipaparkan banyak sekali yang bersinggungan dan tidak.
Ada yang tidak sinkron.
Yang berbeda.
Ada yang berbeda.
Tentu wajar saja.
Karena mungkin metodenya tidak sama.
Mungkin juga variabelnya tidak sama.
Termasuk tadi tidak pakai hashtag saja kan.
Kalau sebenarnya Mas Ismail Fahmi itu mengutarakan hashtag yang kuat.
Ya, Mas Ismail Fahmi saya lihat di Facebooknya itu.
Menggunakan dua hashtag yang sangat kuat dari dua kubu.
Satu adalah 01 Jokowi Indonesia Maju.
Itu yang diteliti oleh Mas Ismail Fahmi.
Kemudian dari kubu Prabowo itu yang 2019 ganti presiden.
Nah, ini terjadi persaingan yang sangat kuat.
Ini sangat jelas sekali meskipun tadi ada apa?
tadi yang kalau pakai es tek
Kan campur-campur dengan judi.
Tapi itulah uniknya media online.
Itulah media sosial.
Karena berbagai cara dilakukan untuk memperkenalkan hashtagnya.
Ya mereka ingin berusaha untuk memperkenalkan.
Meskipun cara memperkenalkannya itu dengan cara cara yang tidak masuk akal.
Dicampur tempel dengan iklan.
Tempel dengan iklan jamu dan seterusnya.
Itulah memang kreativitas di media sosial.
Itu kadang kadang menjadi sesuatu cara.
Yang memang efeknya.
Meskipun nggak terkait dengan pemenangan.
Tapi kalau misalnya soal tadi.
Soal siapa yang menang di dunia maya.
Belum tentu menang di dunia nyata.
Sebenarnya seberapa besar dunia maya sekarang?
Media sosial katakan bisa ngedrive itu.
Nah, jadi kalau tadi Bang Tova bilang.
Kita baru muncul sebagai apa?
Pesaing baru sebetulnya.
Kalau politika sendiri ya.
kita udah dari dua ribu dua belas
Melakukan monitoring di media sosial kan.
Kita udah pernah dulu berapa puluh pilkada.
Pilpres pun 2014 kita juga sudah pernah.
Dan waktu Pilpres 2014 itu.
3 hari sebelum pencoblosan.
Kita udah keluarkan rilis ke media dari Politika Wave.
jokowi jk menang lima puluh tiga delapan
Daripada hasil realnya.
Nah, metodenya apa?
Metode sama seperti sekarang.
Jadi kita teliti semua keyword.
Tidak hanya hashtag.
Di tempatnya Jokowi itu kan.
Memang dari dulu tuh.
Relawan ini kan.
Susah gitu loh.
Mereka masing-masing punya bahasa sendiri.
Punya hashtag sendiri dan lain-lain.
Nah, sementara kalau memang.
ya karena memang dari dua ribu empat belas pun
Kita lihat struktur komunikasinya seperti itu.
Kalau kita lihat.
Gimana peranan sosial media sekarang.
ya sosial media sekarang jumlahnya sudah jauh lebih besar
daripada yang kita lakukan dari dua ribu dua belas
kemudian dari dua ribu empat belas
Apalagi kalau kita lihat.
Sekarang pemilih pemula ini kan sekitar 80 juta ya.
Nah, ini kan besar.
Kalau kampanye darat.
Belum bisa dimulai ya.
Baru Maret kan.
Kanal ini yang memang.
Dari sekarang ini sudah.
Harus sangat dioptimalkan.
Internet, sosial media ini kan.
Bahkan bukan cuma di kota saja.
Tapi juga udah masuk ke desa-desa gitu.
Dan seberapa besar ini bisa ngedrive?
Kita bicara empirik ya.
Kalau dari pengalamannya Politika Wave.
Ini kan kita.
Dulu waktu kita dirikan Politika Wave.
Lihat satu riset dari McKinsey.
Tahun 2012 itu.
Itu kalau menang di sosial media.
Menang di realnya.
Tiga dari empat.
Nah, ternyata kita lakukan secara empirik nih, Mbak.
dari tahun dua ribu dua belas
Malah di Indonesia lebih tinggi.
Apakah itu kemudian juga melihat daerahnya?
Misalnya percakapan terjadi banyak.
Misalnya katakan Prabowo menang.
Dengan netizen yang berada di Jawa Barat.
Kemudian itu juga secara real.
Menunjukkan suara yang di Jawa Barat.
Memang pada waktu.
Kita kan udah pernah ya.
Pilpres sudah pernah.
Pilkada juga udah pernah.
Bahkan beberapa kota kita juga udah pernah ya.
Contohnya misalkan seperti waktu.
Pilkada Jawa Barat.
Itu saya ingat juga tuh.
Sebelum masa tenang.
Saya di sini juga nih.
Pada waktu itu kan.
Hampir semua survei kan bilang.
Pasangan siapa yang dari PKS, Bang?
Saiku itu kan nomor 3 ya.
kalau nggak salah waktu itu ya
Nah, di sosial media tuh dia waktu itu.
Udah benar-benar ngedeketin Ridwan Kamil.
Ya saya rasa dia udah.
Ya karena jangkauan sosial media.
Sekarang kita ke daerah mana pun di Indonesia.
Dan ke semua lapisan masyarakat pun gitu ya.
Ya itu kan.
Mereka main Facebook.
Mereka main Twitter dan lain-lain gitu loh, Mbak.
Jadi memang udah bisa menjangkau ke semua kalangan masyarakat gitu.
90% artinya sudah aman dong?
Kubu 01 ya, Bang Arya?
Orang selalu melihatnya hashtag.
Padahal bukan hashtag.
terpaan kita baca itu
terpaan kita baca itu
Kita baca itu.
Apa yang tertulis di sosial media kan tidak hanya hashtag.
Jadi makanya yang dianalisis adalah kita berapa banyak membaca itu.
Berapa banyak yang konten yang mengangkat itu.
Maka itulah yang harus dijumlahkan.
Kalau hashtag dia kan.
Jadi kalau kita sosial media itu.
Hashtag sebagian segini, ada lagi yang dia bukan hashtag.
Nah, kalau digabungkan semua.
Itulah yang dilihat oleh netizen.
Netizen akan melihat semua ini. Kalau hashtag itu lebih kepada brand.
Lebih brand saja.
Tapi kalau jumlah yang membaca itu.
Artinya kalau produk itu.
Artinya gini, kalau kita ada air mineral.
Tapi apakah brand ini sudah mengalahkan semua?
Harus dihitung terhadap volume seluruh air mineral yang ada di sana.
Ketika dihitung semua.
Malah pemilik yang punya itu.
Ismail Fahmi kan adik kelas saya di ITB.
Jadi dia menghitung hashtag.
Jadi kalau saya udah kata sama dia.
Harus ada hitungan seperti ini.
Karena itu terpaan terhadap itu.
Dan dia mengakui itu.
Jadi terpaan itulah yang harus kita lihat.
Tapi kalau misalnya, ya, tapi metodenya sudah disclaimer ya.
Karena tadi membahas Ismail Fahmi disclaimer.
Bahwa yang dilakukan Politika Wave.
Caranya berbeda dengan yang dilakukan itu ya.
Politika dan teman-teman di forum medsos.
Memang semua percakapan itu.
Semua percakapan, oke.
Tidak hanya hashtag saja.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita akan lihat beberapa datanya.
Dan kita bahas satu persatu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mungkin tadi belum sempat.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami juga mas.
Kami masih membahas.
Tentang gegap gempita dunia maya.
Menjelang pemilihan presiden 2019.
Kita tadi sudah di awal.
Dua segmen awal kita membahas beberapa data.
Kami nanti akan kembali keluarkan data-datanya.
Tapi saya tanya ke Bang Tova.
Bang Tova, kalau misalnya dikatakan tadi oleh Bang Yose.
Bahwa konten yang dibuat oleh teman-teman.
Sebenarnya seberapa serius?
Menggarap medsos ini?
kalau misalnya memang ini menyebabkan
Menyampaikan visi misi.
Dan tidak hanya menjangkau pemilihnya saja.
Tapi kan juga harus mengeruk pemilih lawan gitu kan kira-kira.
Jadi kubu 02 itu kenapa konten originalnya kecil?
Hanya satu koma berapa.
Karena selama ini.
Kubu 02 sudah di atas kertas sudah menang untuk dunia maya.
Maka engagementnya lebih tinggi.
Tadi 84 sekian.
Sedangkan di lawan hanya 68, berapa.
boleh ditampilkan di belakang ya
delapan puluh berapa tadi lawan enam puluh lebih
Karena selama ini yang kita lihat.
Survei-survei sudah memenangkan dua.
Kalau kita percaya bahwa efek dari dunia maya itu.
Survei yang mana itu, Bang?
Ya, medsos. Ya.
Di dunia maya terkenal ada namanya.
Ah, 02 kan cuma menang di dunia maya.
Karena memang hampir semua survei online.
Bahkan yang diadakan oleh pihak lawan sendiri.
Itu yang unik.
Oleh karena itu kalau kita mempercayai bahwa media sosial sangat berperang.
Untuk memenangkan dunia darat.
Maka kita harus percaya.
Coba nanti ini setelah ada.
Ada Mas Ismail Fahmi.
Suruh mengadakan survei online.
Coba seperti apa efeknya?
Jadi nanti akan terasa.
Jadi nggak perlu konten-konten gitu?
Karena kita yang utama efeknya.
Karena ngerasa Meskipun
Hanya satu tweet di Twitter.
Atau satu cuitan di IG.
Tapi efek yang ditimbulkan engagementnya itu.
Yang kita utamakan.
meskipun satu tweetnya itu yang ditemukan
Adalah berkualitas.
Itu yang terjadi.
Kita sudah di atas kertas kemenangan.
Dunia maya.
Sudah diakui itu di dunia maya.
Di atas kertas kemenangan.
Ini adalah kelompok Jokowi Maruf.
Bukan salah ininya. Oke.
Mau percaya yang mana kan?
Ini kan yang main.
Yang ini 43 ribu akun.
Itu artinya apa?
Artinya memang udah.
Lebih tinggi sana.
Akun yang main.
Daripada yang sini main.
Orang yang beraktivitas.
Ngomongin mengenai Jokowi Maruf Amin.
2,5 kali lipat.
Itu saja sebenarnya.
Jadi lebih banyak pemain.
Di sini daripada di sini.
Jadi tadi yang soal.
Di angka persentase itu.
Itu bukan presentasi orang loh.
Dari jumlah tweet dia itu.
Yang di retweet berapa?
Dari jumlah total yang 45 ribu.
Jadi bukan di jumlah loh.
Ada grafik berikutnya.
Ada grafik yang berikutnya.
Yang menunjukkan soal itu.
Ya, ini dia.
Ini dia diagramnya.
Ini bisa dilihat.
Ini bukan angka.
Ini bukan angka ya.
Lebih tinggi untuk kelompok dua.
89,7. Terhadap berapa persen?
Terhadap 40 45 ribu.
100 ribuan itu.
Kita itu terhadap.
Tapi 100 ribuan. Oke.
Bang Yose mungkin bisa dijelaskan di sini.
Tapi dari sini bisa terlihat loh.
Tadi saya sudah konfirmasi juga ke Bang Yos.
Apakah 02 kemudian.
Bisa dikatakan lebih militan dan Lebih militan.
Militan bukan jumlah ya.
Jadi dari jumlah orang yang.
Dia bisa memproduksi retweet yang lebih besar.
Nah, ini yang saya maksud.
Dari jumlah orang lebih kecil.
Nah, tapi maksud saya gini.
Saya tertarik sama tadi statementnya.
Terkait dengan survei-survei di media online.
Kalau survei-survei yang konvensional.
Kita kan sering baca rilisnya kan.
Saya jarang banget baca.
Kalau Ismail kan.
Saya belum menganggap itu sebagai survei.
Jangan sampai nih Bang.
Karena kita kan juga di big data itu.
Kita punya standar metodologi.
Yang saya rasa berlaku di seluruh dunia.
Bahwa kalau kita melakukan.
Dari apa yang dipercakapkan.
Nah, jangan sampai.
Nanti yang kita refer sebagai.
Atau polling-polling di Facebook, Bang.
polling yang siapa saja bisa bikin itu ya
Mudah-mudahan bukan itu yang di refer oleh Bang Tovan.
Karena itu sangat tidak saintifik.
Dan kita tahu.
Itu udah jadi bisnis sendiri.
Institusi institusi itu yang menawarkan.
Nah, makanya kita kadang-kadang kan dapat hasilnya.
Nggak masuk akal kan?
Di satu sisi.
Ini yang.
Di sini yang menyelenggarakan.
Mensosialisasikan metode yang benar gitu kan.
Polling-polling di Instagram tuh bukan polling.
Bukan begitu metodologinya.
Dan itu sangat mudah.
Lalu seperti apa?
Yang dilakukan itu adalah.
Seperti keyword ini, Bang.
Jadi kita memang lihat semua percakapan di media sosial.
Kemudian kita ukur tonnya, Bang.
Jadi bukan dari jumlah aja.
Tapi juga dari sentimennya.
Boleh saya tutup sebentar?
Jadi kalau percakapan yang diukur.
Maka kita sampai pada namanya konbok.
Sedangkan permainan di media sosial itu kita tidak bisa sentuh.
Siapa pemilik akun-akun bot.
Kedua belah pihak bisa memasuki.
Saya bisa membentuk blok.
Tapi dalam kepentingan untuk menyebut.
Dalam hal untuk sentimen negatifnya.
Tapi nama-nama disebut.
Bisa mengatasnamakan kubu satunya lagi.
Untuk sentimen negatif pula.
Maka nama-namanya disebut pula.
Jadi sebenarnya untuk keyword.
Untuk apa namanya?
Juga sama kelemahannya.
Karena di dunia maya ini.
Kita tidak bisa meraba siapa milik akun bot misalkan.
Bahkan akun pseudonim sama anonim.
Ya ini kan bisa diproduksi juga.
Artinya kalau kita mau katakan bahwa.
Yang paling hebat itu adalah survei.
Semacam yang tadi disebut berdasarkan.
Itu juga kelemahannya.
Nggak ada yang sempurna di situ.
Nah, itu yang saya bilang tadi.
Karena kan kita bicara pengalaman empirik ya.
Kita udah 6 tahun nih Bang.
Ada yang menarik nih soal akun bot.
Bot-bot itu kan tadi kita sudah.
Bot yang sudah difilter.
Sekarang ya kita lihat.
Semua analisa itu memang harus punya kemampuan.
Apa milik Anda itu sudah sejak tahun berapa?
Pak Ahok kemarin menang apa kalah?
2017. Ahok kita.
Oke, kalau nanti Prabowo kalah atau menang?
Ya kalau so far sampai sekarang.
Jokowi masih unggul.
Masih unggul, oke. Kita tunggu nanti.
Makanya nanti mungkin menarik.
Mungkin bisa menarik.
Disampaikan yang terkait Pilkada Jabar kemarin ya.
Hasil Pilkada Jabar kemarin.
2 hari sebelum pencoblosan.
Itu sudah terlihat.
Satu Ridwan Kamil, kemudian dua Saihu.
Mirip hasilnya dengan.
Hasil pilkada ya, jadi sebenarnya tidak terlalu mengagetkan ya.
Makanya tadi tepat sekali.
Dari Bang Taufati benar sekali.
Kuncinya adalah kemampuan untuk memfilter bot itu.
Karena kalau bot itu tidak bisa difilter, pasti hasil analisa jadi kacau karena semua orang bisa bikin bot sebanyak-banyaknya.
Yang berikutnya grafiknya, coba tolong yang berikutnya.
Yang tentang akun bot diteruskan, diteruskan lagi, ada lagi, ada lagi.
Oke, grafik berikutnya.
Teman-teman, produser di atas.
Oke, kita sambil menunggu.
Berdasarkan usia akun, jumlah follower di bawah 50. Ini adalah beberapa contohnya.
Kita lihat sekarang dari jumlah akun tadi ya, dari sekitar 40 ribuan yang banyak di sini.
Bang Yose, silahkan disampaikan.
Ada di kubu mana yang
Jadi kalau kita lihat secara prosentase.
Ini jumlah yang banyak di kubu Prabowo.
Tapi kalau kita lihat dari sisi jumlah.
Jumlahnya bisa lebih besar Jokowi Maruf secara jumlah kan bagaimana?
Kan bisa dihitung ya. Iya, dari
Dipertahankan.
Bukan dipertahankan.
Jumlah akunnya 100 ribuan, ya kan gitu.
Sementara akun robotnya Prabowo Sandi.
Kan tadi kan 45 ribu.
Itu paling 2 ribuan.
Jadi satu 3.000 lebih besar 3.000 botnya.
Dengan dibandingkan 2000.
Itu kan filter.
Tapi kan tetap saja.
Dibandingkan dengan jumlah yang besar tadi itu.
Tetap kalah juga mereka.
Tapi bagaimanapun juga.
Mau menang atau kalah, mau jumlahnya bagaimanapun.
Juga sama-sama kebantu kok ya.
Bagaimanapun dengan akun-akun bot ini kan buktinya.
Sebetulnya sih bot itu nggak ngebantu sama sekali, Mbak. Karena
Paling tidak secara dunia maya ketika.
Menyerang, retweet atau apa kan mereka juga ikut, Bang Yose.
Nah, cuman kan poinnya adalah.
Kalau kita melakukan tweet di sosial media.
Itu kan kita bisa menginfluence kalau memang tweet kita dilihat sama orang.
Kalau bot kan logikanya nggak ada yang follow.
Bukan orang asli.
Iya, iya memang. Tapi bagaimanapun kan, iya.
Itu berpengaruh pada filter yang tadi saya katakan.
Misalkan Ismail Fahmi itu mengadakan survei tanggal 6 November sampai 6 Desember 2000.
Maka Fahmi bisa menunjukkan misalkan hasilnya sangat transparan sekali.
Semua orang bisa melihat bagaimana Ismail Fahmi itu.
Saya lihat di Facebook dia ini.
Bisa dilihat terbuka, semua bisa melihat misalkan akun butuh namanya siapa aja ada di sini.
Dia bisa memetakan. Lah sekarang Mas ada nggak di data seperti ini yang terbuka bisa dibaca oleh umum?
Artinya sangat transparan, bukan berbentuk grafik.
Tapi nama-nama botnya ada.
Ini Ismail Fahmi bisa melihat itu.
Dan ini kelebihan dia dan terbuka. Orang bisa melihat.
Apa pun hasil survei dari drone emprit ini.
Jadi orang sangat bisa puas dan.
Dan itu yang dipercaya ya oleh kubu 02 ya?
Ya, bukan dipercaya. Memang untuk pembanding pertama yang kita lihat karena ini terbuka.
Artinya kita bisa melihat sampai sedalam dalamnya.
Bahkan kita bisa panggil untuk data datanya kita minta juga bisa.
Sehingga menurut saya ini sangat terbuka untuk siapa ini namanya Ismail itu.
Karena tidak hanya 02, semua bisa melihat dan tidak bisa mengubah data itu.
Nama-nama misalkan sebanyak berapa?
Kok yang Prabowo banyak lah, banyak itu siapa?
Di sini ada nama-namanya, lengkap semua.
Bahkan bukti bukti tweetnya itu ada.
Seperti itu. Jadi sangat terbuka transparan untuk yang ini.
Oke, baik. Sekarang kita jeda dulu.
Kalau begitu berikutnya strateginya seperti apa ya?
Masih panjang, kedua kubu mengaku masih panjang, masih ada waktu.
Tapi seberapa besar pengaruh dan perubahan di media sosial ini?
Bisa dilakukan untuk memenangkan masing-masing kubu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Waktunya masih panjang tapi sudah tidak terasa.
Bagaimana kemudian bisa memastikan apa yang dipercayai masing-masing kubu ini?
Akan tetap dijaga sampai April 2019.
Kita sekarang kan udah ketahuan nih.
Kemarin kan kita trial juga.
Kita coba lihat misalnya kalau isu seperti ini dibawa tanggapannya bagaimana gitu ya.
Isu seperti ini dibawa, tanggapan bagaimana gitu ya.
Sekarang kita yang pasti kan kemarin.
Kebijakan-kebijakan tuh ngetes-ngetes isu, Bang.
Artinya kita lihat nih di netizen nih kalau isu seperti ini diterima nggak?
Pasar kan ada juga tes pasar.
Kalau dikasih produk langsung.
Kita mungkin tahu juga.
Dan kita juga bisa lihat bahwa dalam ke depan ini ya.
Makanya kita harapkan jangan lagi ada hal-hal seperti.
Isu-isu yang hoax gitu ya.
Supaya pertempuran di sosial medianya juga makin sehat.
Seperti Sandiwara, Sandiwara Uno itu juga dihilangkan lah gitu.
Kalau hoax sih dua-duanya produksi hoax kan.
Kayak kemarin lah, Sandiwara Uno itu jangan ada lagi.
Kemudian Monas yang 13 juta, 13 juta orang itu kan hoax juga lah jumlahnya gitu, nggak mungkin gitu.
Jakarta aja jumlah penduduknya berapa gitu.
Nah ini ke depan sih kita harap pertempurannya adalah pertempuran real program.
Sehingga enak gitu loh.
Ini kan kayak kemarin Pak Prabowo baru juga bilang bahwa ini Indonesia akan punah.
Ini kan bikin kita aneh-aneh.
Nah, nanti ini hal ini yang akan membuat sosial media kita pun makin kotor.
Jadi cobalah kita bermain dengan tataran-tataran program yang memang real.
Ya, kami dari kubu Pak Jokowi akan bertarung benar dengan program-program kami yang namanya Nawacita 1 Plus.
Nah, kita berharap juga dari Pak Prabowo juga mengeluarkan program-programnya gitu.
Supaya jelas, jangan hoax hoax terus gitu loh.
Oke. Dua-duanya disclaimer, dua-duanya sama-sama produksi hoax ya. Jadi.
Enggak, kita nggak ada.
Bang Tova, oke lah kalau misalnya memang sudah dipercaya ada survei.
Sudah dipercaya ada penelitian yang mengatakan bahwa di dunia maya menang.
Akhirnya bagaimana menjaganya?
Nggak menang loh, tadi udah terbukti nggak menang loh.
Sudah ada yang dipercaya?
Sudah ada yang dipercaya.
Sudah ada yang dipercaya, Bang.
Kalau pengen menang tiru yang nomor 2 gimana caranya.
Tapi santai saja, apa yang dikatakan Prabowo tahun 2014 itu terjadi sekarang. Ya.
Anggaran APBN bocor, bocor, bocor, terjadi betul.
Pak Jokowi ngomong uangnya ada, tinggal kita mau kerja atau tidak, nyatanya utang.
Jadi apa yang kata Pak Prabowo terbukti sekarang. Yang pertama.
Yang kedua, pemilih Prabowo itu hanya empat saja.
Satu bapak-bapak, dua emak-emak, tiga laki perempuan, empat milenial.
Jadi survei APJI mengatakan 39, sekian pengguna internet itulah kaum milenial.
Oleh karena itu saya yakin sekali.
Kaum milenial yang menggunakan internet media sosial pasti akan memilih Pak Sandi.
Karena di kubu nomor 2 inilah berkumpulnya adalah calon-calon masa depan yang milenial.
Sedangkan kelompok nomor satu, sudahlah, orang ini sudah rasa umum.
Dari segi umur, dari segi kesehatan, tentu bukan lagi umur-umur milenial.
Mau dipakein cuper, mau naik motor gede, nggak akan bisa.
Oleh karena itu semuanya pasti, bapak-bapak, ibu-ibu, emak-emak, laki, perempuan sama milenial sudah pasti ke kubu nomor 2.
Jadi kita nggak usah banyak produksi original. Takut.
Ya, nggak usah perlu uji yang banyak. Ini sudah.
Oh, lihat Sandi kalau ke daerah-daerah, ke pasar, itu yang merubuti itu nggak terhitung itu.
Mana Pak Ma'ruf Amin?
Ini pertanyaan besar, berbeda.
Jadi kita sudah yakin sekali.
Jadi presidennya Sandiaga ini ya?
Oh, bukan Prabowo.
Prabowo presiden, Sandiaga wakil presiden. Insya Allah.
Jadi presidennya Sandiaga ternyata ya.
Bang Yose, kapan akan kemudian dikeluarkan? Tadi katanya akan mengeluarkan hasil-hasil mingguan ya.
Jadi terdekat kita kapan lagi nih bisa melihatnya? Mulai kapan?
Ya, kita terutama kan kalau kemarin kan baru launching nih forum.
Kita juga harapkan memang kalau ada event-event atau kalau ada isu-isu yang menarik, kita akan terus kasih update.
Kita juga akan memberikan edukasi juga kepada masyarakat. Yang pertama mengenai polling itu sendiri seperti apa.
Kemudian yang kedua mengenai akun-akun bot itu bahwa memang ya nggak ada gunanya lah kita filter, jadi nggak usah capek-capek bikin produksi.
Yang ketiga juga.
Bisa bayar-bayar juga ya.
Nah, nanti kita juga akan masuk ke konten analisis. Ini kan juga untuk menunjukkan bahwa sebetulnya ya ini kan dengan sosial media, ini milenial ini kan yang tadinya sangat apolitis ya terhadap politik ya.
Sekarang kan jadi sangat tertarik nih.
Tapi kan milenial ini kan kalau kita lihat generasi milenial kan mereka generasi sangat kreatif.
Kemudian mereka sangat connected.
Mereka juga sangat peduli sama culture, sangat peduli sama hal hal yang sifatnya positif.
Nah, jadi memang kita akan melakukan analisa analisa konten konten bahwa konten konten hoax itu memang tidak diminati oleh milenial.
sebenarnya kita sudah lakukan analisis
Makanya dikurangi tuh host-hostnya.
Memang kita berharap bahwa semua pihak ini memang kan saya yakin lah kalau dari tim suksesnya pasti dia tidak akan mengeluarkan akun hoax.
Tapi memang kan juga ada metode dong, Mbak. Karena kalau kita lihat memang kadang-kadang ya.
Akun bot ini kadang-kadang nih dipakai buat pertama ngelempar akun hoax nih.
Nah, damage-nya belum terjadi. Damage-nya terjadi itu ketika apa?
Ketika dia mulai diviralkan oleh akun-akun real.
Nah, biasanya akun-akun real udah jelas nih ya, ini akunnya kecondongannya ke mana, akun ini kecondongannya ke mana.
Nah, jadi juga kita juga menghimbau kepada dari kedua pas.
Kita menghimbau kepada kedua paslon ini.
Ya juga harus memang menertibkan baik tim pendukungnya maupun tim apa yang mendukungnya, netizen pendukungnya dan lain-lain bahwa memang jangan melakukan kampanye hoax.
Karena ini yang nanti bikin milenial jadi nggak suka lagi sama politik gitu.
Oke, baik, baik, menarik sekali.
Jangan lagi ada itu, bos.
Ratna Sarumpait.
Syukurlah milenial udah di kita jadi aman.
Baik, Bapak-bapak terima kasih banyak. Nanti kita akan ngobrol.
Sama juga membahas soal media sosial, mungkin akan kami buat rutin ya, jadi supaya ada update-nya dan bisa terukur.
Terima kasih Bang Yose, Bang Tova, terima kasih Bang Arya Sinulingga, terima kasih banyak.
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali.